Di Bandara Soekarno-Hatta mau antri karantina dari habis maghrib ya sampai subuh ya.
Belum juga selesai.
Penumpang yang tiba dari luar negeri di area kedatangan Terminal 3 Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Tangerang, Banten pada Sabtu dini hari tertahan hingga berjam-jam.
Menunggu transportasi bus ke tempat karantina.
Dan Satgas COVID-19 Bandara Soetta Kolonel Sus Agus Listiono membenarkan.
Para penumpang terpaksa menunggu dan terlantar di daerah pengambilan bagasi.
Hal tersebut terjadi lantaran Rumah Sakit Darurat COVID Wisma Atlet masih melakukan lockdown.
Karena adanya pasien terpapar virus varian Omikron.
Sebanyak 800 WNI yang menjalani karantina dialihkan ke Wisma Nagrak, Wisma Pademangan, Wisma Pasar Rumput.
Atlet, Masya Allah, udah dari
Damri dari sini masih berada di sana kurang lebih di Pademangan 20.
Di Pasar Rungkut 12.
Karena terpenuhnya itu, maka dari pihak Satgas membuka di Nagreg.
Menjelang libur Natal dan Tahun Baru, pergerakan penumpang dari luar negeri terus berdatangan ke tanah air.
Penumpang yang berangkat harus memiliki kartu vaksin.
Dan surat antigen sebelum menaiki bis.
Perjalanan kereta api juga mulai diserbu para pemudik pada Senin siang.
Merayakan Natal sama keluarga.
Ini mau ke mana, Bang?
Oh, jadi mau.
Kenapa nggak naik pesawat, Pak?
Naik pesawat sekarang agak ribet.
Nyaman naik kereta.
Telah menyiagakan 28 jadwal perjalanan untuk melayani para calon penumpang selama Natal hingga Tahun Baru 2022.
Tim Liputan CNN Indonesia.